Dua putra Presiden Joko Widodo, Gibran Rakabuming Raka dan Kaesang Pangarep dilaporkan ke KPK.
Mereka dilaporkan terkait dugaan korupsi dan tindak pidana pencucian uang.
Pelaporan dilakukan mantan aktivis Reformasi 1998 yang juga dosen Universitas Negeri Jakarta, Ubedilah Badrun.
Ubedillah melaporkan perusahaan yang didirikan oleh Wali Kota Solo Gibran Rakabuming Raka, Kaesang Pangarep bersama anak pemilik PT MS berinisial AP.
Menurut dari Ubedilah, PT SM merupakan perusahaan yang terlibat kasus pembakaran hutan pada 2015 dengan tuntutan 7,9 triliun rupiah. Biarlah KPK menyelidiki lebih jauh pasal mana yang kemudian.
Namun tuntutan Kementerian Lingkungan Hidup atau KLHK ini hanya dikabulkan senilai 78 miliar rupiah oleh MA.
Setelah kasus ini, pemilik PT SM diangkat sebagai salah satu duta besar Indonesia, sedangkan anaknya membangun perusahaan bersama Gibran dan Kaesang.
Dengan kucuran dana 99,3 miliar.
Laporan ini disampaikan oleh Ubedilah dengan sejumlah bukti dan telah diterima KPK melalui layanan pengaduan masyarakat KPK.
Presiden, jabatan presiden, anak presiden dengan grup bisnis yang diduga terlibat pembakaran hutan.
jadi memang ini kisahnya dari tahun dua ribu lima belas
2015, di mana ada perubahan, ada perusahaan besar inisialnya SM dan sudah menjadi tersangka.
Pembakaran hutan dan sudah dituntut oleh Kementerian KLH.